Sebuah mobil pickup yang mengangkut 7 penumpang terbakar.
Di ruas jalan utama Pantura Pamanukan, Subang, Jawa Barat.
Senin dini hari.
Akibat kebakaran itu, 4 orang dilaporkan tewas.
Dan tiga orang lainnya mengalami luka.
Petugas kepolisian dan pemadam kebakaran yang tiba di lokasi.
Sempat kesulitan menyelamatkan korban yang terjebak di dalam mobil.
Petugas baru berhasil memadamkan api 15 menit berselang.
Namun 4 penumpang mobil termasuk sopir.
Nyawanya tidak dapat tertolong.
Pemadaman kurang lebih 15 menit sampai selesai.
Ada korban, Bang?
Korbannya 4 orang, di depan 2, di belakang 2.
Menurut keterangan korban selamat,
Ia bersama temannya hendak pulang ke wilayah Indramayu.
Usai menonton pertandingan sepak bola antara tim nasional Indonesia.
Melawan Myanmar pada ajang Piala AFF U19 di Bekasi, Jawa Barat.
Kagak tahu kalau gede mah, soalnya.
Tidur sih.
Tiba-tiba pas bangun udah ada di jalan raya gitu.
Itu waktu jalan itu kenceng atau gimana?
habis dari mana sih bang
Sementara 4 korban tewas sudah berhasil dievakuasi.
Dan sudah terkonfirmasi pihak keluarga.
Saat ini keempat jenazah sudah berada di dalam kamar jenazah Rumah Sakit.
Medical Center Pamanukan, Subang.
Dian Firmansyah, Subang.